Jawa Tengah tidak pernah kehabisan tempat untuk dijelajahi keunikannya.
Salah satunya di Kudus, di kota ini kita bisa menemukan sumber mata air dengan rasa soda yang tidak kering sepanjang tahunnya.
Dan kita juga bisa mencicipi pecel pakis yang hanya dijual di kawasan wisata Rejenu.
Anita Maya akan mengajak Anda untuk melihat keunikan kota santri Kudus.
Oke, stop. Up, udah.
Iya bener nih, kayak ada rasa sodanya ya.
Kudus, kota yang terletak di jalur pantai timur laut Jawa Tengah ini.
Menyimpan berbagai potensi wisata yang sudah tersohor ke seluruh negeri.
Kudus yang terkenal dengan sebutan kota santri ini.
Merupakan kota bersejarah dalam penyebaran agama Islam di Indonesia.
Di sini terdapat makam dua sunan atau wali yang berjasa menyebarkan agama Islam di kota ini.
Yaitu Sunan Kudus dan Sunan Muria.
Di sekitar makam Sunan Muria terdapat tempat wisata yang juga dikenal sebagai tempat berziarah.
Yaitu mata air Tiga Rasa Rejenu.
Akses jalan menuju Desa Rejenu sudah beraspal.
Namun hanya bisa dilewati sepeda motor.
Kali ini saya bersama teman-teman dari komunitas Mountain Bike Kudus.
Akan bersepeda menuju tempat wisata ini.
Ini getuk goreng nih.
Jadi sebelum kita mulai trekking kita hari ini bersepeda,
Sama teman-teman dari komunitas sepeda di Kudus.
Kita nyobain makanan tradisional Kudus, getuk goreng.
Ini makanan tradisional Kudus kan ya?
Yang paling khas di Kudus ini. Asik.
Di sini nanti lewat perkemahan Kajar.
Terus nanti ke Japan, langsung lanjut ke
Tiga Raja Rejo. Tujuan utama kita ke air
Dari kota Kudus, jarak yang harus ditempuh untuk menuju tempat wisata ini sekitar 5 km saja.
Kami harus melewati jalur menanjak yang cukup curam.
Sepanjang perjalanan, kami disuguhi dengan pemandangan alam yang mempesona.
Hijaunya pepohonan, dan udara yang segar.
Kalau tempat wisatanya selain Air Tiga Rasa itu apa?
Kayaknya tadi banyak ini ya, banyak wisatawan juga ya masuk ke sini.
Kalau di atas itu ada makam Sunan Muria. Kalau di bawah.
Ya.
Airnya kering.
Perjalanan kami cukup menantang.
Dengan trek yang menanjak, menurun, dan berkelok.
Dan akhirnya harus menuntun sepeda.
Motor aja didorong kayak gini tuh.
Saking tanjakannya nggak kuat.
Tanjakannya tinggi banget.
Jadi nggak sanggup.
Setelah sekitar 2 jam perjalanan,
Akhirnya kami sampai di mata air Tiga Rasa Rejenu.
Meskipun daerah ini sedang dilanda
Kemarau panjang.
Mata air ini tidak pernah kering.
Mata air ini ramai dikunjungi para peziarah.
Mata air tiga rasa Rejenu ini dikenal memiliki air yang rasanya seperti soda.
Nah, saya ingin mencobanya.
Ada asam-asamnya atau ada soda-sodanya?
Ya kan? Beda sama tempat lain kan?
Ini asli loh ya.
Asli dari sumber mata air loh.
Iya bener nih, kayak ada rasa sodanya ya.
Iya bener loh.
Iya, asli itu.
Sebagian pengunjung yang datang juga percaya air dari mata air Tiga Rasa Rejenu ini memiliki khasiat lain.
Mereka percaya air ini dapat menyembuhkan berbagai macam penyakit.
Tak heran banyak pengunjung yang membawa botol kosong untuk diisi dan dibawa pulang.
Ya, jagain kesehatan.
Pengobatan kan gitu.
Udah pernah terbukti Ibu pakai?
Pernah sakit apa, Bu?
Ya kayak asam urat gitu, dalam-dalam gitu loh.
Setelah mencoba air tiga rasa, kita juga bisa mencicipi kuliner khas yang ada di sekitar lokasi wisata, yaitu pecel pakis.
Jika pada umumnya pecel menggunakan bahan utama kangkung dan tauge, namun di daerah Rejenu ini pecel menggunakan tanaman pakis sebagai bahan utamanya.
Tanaman pakis yang tumbuh subur di sekitar kawasan ini memberikan keuntungan tersendiri bagi warga karena dapat diolah menjadi kuliner khas yang bisa disantap oleh wisatawan.
Bumbu pecel dengan rasa rempah yang khas juga menambah kenikmatan pecel khas Kudus.
Jangan lupa menambahkan gorengan.
Tempe atau kerupuk agar semakin nikmat.
Lengkap sudah jelajah wisata saya kali ini di Kota Kudus. Indonesia memang punya banyak cerita.
Anita Mai, Jawa Tengah.